Selamat malam. Persaingan politik yang sengit sering kali mendorong munculnya cara.
Atau bentuk kampanye yang konfrontatif.
Situasi yang dinilai banyak pihak berpotensi memecah belah masyarakat.
Setidaknya tren ini muncul dan terlihat di hari-hari menjelang pesta demokrasi dilaksanakan di sejumlah daerah.
Isu SARA mengemuka, lalu kita semua sama-sama melihat betapa gaduhnya persoalan penodaan agama.
Mewarnai masa-masa kontes politik.
Kita pun juga menyaksikan hadirnya sebuah gerakan yang tercuat atau muncul dari sebuah pernyataan agama.
Berupa fatwa ulama.
Dalam pusaran kegaduhan muncullah segudang tanya.
Benarkah fatwa ulama telah mengintervensi ranah politik?
Benarkah fatwa MUI menjadi pendorong kristalisasi perbedaan?
Ataukah sebaliknya, nafsu politik praktis menunggangi fatwa?
Itulah ulasan kami malam ini bersama saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD Now.
Toleransi adalah menerima orang lain berpendapat berbeda tanpa gangguan, intimidasi, atau diskriminasi.
Itulah yang diajarkan guru-guru kita di sekolah dulu. Ya, namanya anak sekolah, pasti ada saja.

Yang akan datang itu tidak ada lagi salah paham, salah pengertian, tapi semuanya bersatu, membahu-membahu membangun bangsa. Kita kan memang katanya harus ikhlas kita itu, bahwa bangsa kita ini majemuk. Pada dasarnya rakyat ingin hidup tenang, nyaman, dan saling menjaga kerukunan. Semoga konflik dan perpecahan yang terjadi hanya gara-gara panasnya tensi belaka. Tadinya teman, kini menjadi lawan. Padahal orang-orang bukan siapa-siapa. Jubir bukan, tim ses juga bukan, tapi merasa punya kepentingan.
Begitu sudah posting, baru menyesal di kemudian hari. Dimengerti di saat semua terhenti dan baru berpikir di saat semua berakhir. Tak lengkap rasanya jika persoalan ini tidak didiskusikan dengan pemangku keputusan sektor agama. Nantikan perbincangan kami.
Dengan Menteri Agama sesaat lagi. Rangkaian peristiwa yang berkembang belakangan ini menyadarkan kita bahwa publik masih terbelah. Pro dan kontra juga terjadi di kalangan elit, bahkan tokoh agama, terutama setelah Majelis Ulama mengeluarkan fatwa yang menyatakan unsur penodaan agama. Lalu bagaimana upaya pemerintah mengatasi polemik ini? Langsung saja kita membahasnya dengan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin yang telah hadir di studio kami. Pak Menteri, terima kasih atas kehadirannya. Ya, sama-sama. Ya, bagaimana pemerintah sesungguhnya
Munculnya fenomena pro dan kontra setelah fatwa Majelis Ulama Indonesia soal penodaan agama terhadap Basuki Cahayapurnama? Ya, tentu ini adalah sesuatu yang tidak terelakkan ya. Dalam banyak hal, dalam banyak persoalan memang nyaris mustahil kita mendapatkan pandangan yang utuh.
Semua orang sepakat terhadap suatu persoalan.
Jadi setiap persoalan pasti ada.
Karena sudut pandang yang berbeda.
Sehingga menghasilkan kesimpulan yang berbeda.
Termasuk juga dalam hal putusan hukum sekalipun, fatwa sekalipun.
Jadi keragaman menyikapi sebuah.
Produk hukum itu adalah sesuatu yang sebenarnya bisa kita maklumi.
Tapi yang penting adalah bagaimana lalu kemudian putusan hukum itu bisa menjadi acuan.
Bisa menjadi pedoman bagi kita dalam ya memecahkan persoalan persoalan yang kita hadapi bersama.
Nah, banyak ya, sekali lagi fatwa MUI menimbulkan kontroversi.
Menimbulkan pro dan kontras.
Sebenarnya dari kacamata.
Mata pemerintah melihat apakah fatwa-fatwa yang dikeluarkan MUI sudah proporsional.
Sesuai dengan koridornya.
Dan yang paling penting adalah mengedepankan kebinekaan.
Jadi begini, ini tentu kita kan nggak bisa juga mengeneralisir.
Tapi mungkin yang perlu difahami oleh.
Masyarakat luas adalah bahwa fatwa MUI itu adalah sebuah produk hukum yang lahir.
Selain karena adanya permintaan dari sebagian masyarakat.
Atas sebuah perkara atau suatu persoalan yang dihadapi.
Atau juga dalam rangka merespon situasi tertentu yang lalu kemudian memerlukan.
Adanya pandangan hukum terkait dengan kondisi atau keadaan seperti itu.
Tentu karena salah satu sumber hukum.
Tentu ada yang pro, ada yang kontra, ada yang muncul keragaman dalam menyikapi itu.
Tapi dalam konteks umat Islam menjalani kehidupannya.
Maka dia terikat dengan fatwa keagamaan itu.
Tapi dalam konteks kehidupan berbangsa dan bernegara tentu lain lagi persoalan.
Menjadi ambigu dong kemudian seorang muslim yang kemudian juga orang Indonesia.
Ketika konteksnya memahami fatwa itu.
Saya pikir tidak. Jadi begini, saya analogikan, saya kiaskan dengan fatwa merokok.
MUI pernah mengeluarkan fatwa bahwa merokok itu hukum asalnya adalah makruh.
Lalu dia bisa menjadi haram ketika orang yang merokok itu lalu kemudian berdampak sangat negatif.
Misalnya perempuan yang sedang hamil, orang yang punya penyakit jantung.
Dan seterusnya dan seterusnya begitu. Itu menjadi haram.
Nah, dengan adanya fatwa seperti itu.
Bagi orang yang mengikuti fatwa itu, maka kalau dia merokok, dia menjadi haram.
Tapi sebagai warga negara, tentu negara tidak bisa menjatuhi sanksi, katakanlah.
Atau menghukum orang yang merokok atas dasar fatwa MUI itu.
Jadi saya tidak melihatnya ambigu, tapi ini adalah beda-beda porsinya.
Jadi sebagai umat beragama dan sebagai warga bangsa.

Hukum itu tergantung hukum yang mana yang akan diterapkan.
Nah, dalam konteks berbangsa dan bernegara tentu hukum-hukum positif yang berlaku ini.
Nah, pasca dikeluarkannya fatwa, kita bicara soal penodaan agama, kemudian muncullah gerakan mengawal.
Gerakan Nasional Mengawal Fatwa, begitu ya, yang dikenal dengan GNPF.
Yang kemudian dilihat sebagai upaya untuk meningkatkan semangat sektoral, semangat eksklusif di kalangan Islam.
Bagaimana Pak Menteri melihatnya?
Ini kan sebenarnya kan begini, yang saya fahami adalah bahwa terkait adanya kasus.
Dugaan penistaan Al-Quran itu lalu kan kemudian ini persoalan ini dibawa ke proses hukum.
Nah, lalu kemudian dalam rangka memenuhi permintaan aparat penegak hukum dalam hal ini kepolisian.
Maka MUI mengeluarkan fatwa ini, lahirlah fatwa itu.
Nah, fatwa inilah yang akan dijadikan acuan salah satu rujukan untuk menyelesaikan persoalan hukum.
Oleh kepolisian, kejaksaan, dan peradilan pada akhirnya.
Lalu kemudian ada sekumpulan umat Islam yang merasa perlu mengawal fatwa ini.
Agar fatwa ini betul-betul dijadikan acuan rujukan dalam memproses hukum yang sedang berlangsung ini.
Jadi saya melihatnya di situ.
Bagi mereka-mereka yang concern peduli dengan adanya fatwa penistaan agama ini.
Maka ada kebutuhan untuk dikawal betul agar fatwa ini betul-betul menjadi pegangan acuan.
Karena apa? Karena mereka sadar betul bahwa ini bukan satu-satunya pandangan yang harus dipegangi.
Karena kan bisa sumber hukum dari yang lain gitu.
Ada hukum positif yang berkembang.
Itulah kenapa ada kebutuhan untuk mengawal fatwa itu.
Jadi saya melihatnya dari perspektif seperti itu.
Bapak tidak melihat bahwa ini menunjukkan semakin intolerannya kita sebagai bangsa?
Begini, cara melihatnya, mungkin ada baiknya kita melihat dari perspektif yang positif saja.
Bahwa ya tuduhan, tentu kita harus menunggu proses hukum.
Ini kan baru dugaan penistaan agama.
Tentu kita tidak boleh mendahului peradilan karena peradilan sedang berproses gitu.
Yang jelas ada sebagian yang menganggap ini menista, ada sebagian yang mengatakan ini tidak.
Gitu. Nah, mereka-mereka yang meyakini penistaan, katakanlah begitu.
Itu juga dalam rangka untuk menjaga toleransi itu sendiri.
Jangan sampai lalu kemudian kita yang beragam ini dalam hal keyakinan, keagamaan.
Itu lalu kemudian mudah masuk pada persoalan-persoalan yang justru dinilai kurang.
Atau tidak menghargai dan menghormati keyakinan umat beragama yang lain.
Jadi sebenarnya pembelaan yang mengatakan ini adalah penistaan.
Itu sebenarnya ingin menjelaskan bahwa.
Jangan sampai lagi terulang hal seperti ini karena di tengah-tengah keragaman ini.
Kita perlu bertoleransi untuk saling menghargai dan menghormati.
Sementara yang mengatakan bukan penistaan itu memang betul-betul mengatakan ini sebenarnya sama sekali.
Tidak ada upaya untuk apalagi menistakan, menodai, bahkan ini sesuatu yang betul-betul dalam tujuan agar.
Sebagaimana yang selama ini disampaikan bahwa ini adalah upaya untuk bagaimana kita.
Masing-masing bisa menggunakan agama sebagai acuan dalam kita hidup, termasuk hidup berpemerintahan.
Dalam konteks kita sebagai bangsa, begitu ya. Ini kita lupakan dulu.
Kita kesampingkan terlebih dahulu kasus yang ramai diperbincangkan soal penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama.
Tapi sebagai bangsa apakah nilai tingkat toleransi kita sudah mulai terkikis, Pak?
Ya, saya begini, tergantung kita melihatnya dari kacamata apa.
Ada dua kacamata, ada kacamata makro secara jadi Indonesia ini kan bangsa yang sangat besar sekali dengan wilayah geografis yang sangat luas.
Dengan tingkat heterogenitas keragaman kemajemukan yang juga luar biasa di hampir semua sektor kehidupan.
Jadi kalau melihat overall secara keseluruhan, kita harus amat sangat bersyukur sebagai sebuah bangsa di tengah-tengah kemajemukan yang
jadi kalau melihat overall secara keseluruhan kita harus amat sangat bersyukur sebagai sebuah bangsa di tengah tengah kemajemukan yang begitu besar

Tapi tentu ini nggak bisa begitu saja, karena kalau kita zoom beberapa wilayah-wilayah tertentu, beberapa kasus-kasus tertentu,
Memang harus diakui ada persoalan di situ. Persoalan intoleransi, persoalan untuk bagaimana menghormati, menghargai keragaman, memaknai perbedaan.
Ini tantangan kita di Kementerian Agama dan juga majelis-majelis agama, tokoh-tokoh.
Tokoh agama dan semua kita lah termasuk media tentu untuk bagaimana menyelesaikan ini.
Ada sejumlah kelompok kemudian yang dengan sangat eksesif bisa dikatakan begitu mengupayakan ismenya, mengupayakan kebenarannya.
Yang kemudian mengatasnamakan mayoritas begitu ya. Dan ini kemudian yang menjadi fenomena.
Dan secara tidak langsung ini juga menjadi turunan kontroversi.
Bapak melihat ini sebagai ganggu ancaman?
Dalam hal-hal tertentu itu bisa menjadi ancaman. Oleh karenanya saya selalu di banyak kesempatan, di banyak tempat, saya mengajak kita semua bicara mayoritas minoritas itu sebenarnya sangat kontekstual.
Kelompok kemudian yang dengan sangat.
Eksesif bisa dikatakan begitu mengupayakan ismenya.
Mengupayakan kebenarannya yang kemudian mengatasnamakan.

Menjadi fenomena dan secara tidak langsung ini juga menjadi turunan kontroversi.
Iya, dalam hal hal tertentu itu bisa menjadi ancaman.
Oleh karenanya saya selalu di banyak kesempatan, di banyak tempat.
Saya mengajak kita semua bicara mayoritas minoritas itu sebenarnya sangat kontekstual.
Di wilayah mana dan dalam persoalan apa, karena kita bangsa yang sangat besar dan wilayah geografis yang sangat luas.
Jadi yang diperlukan di tengah-tengah hidup di tengah-tengah keragaman ini adalah.
Bagaimana kita bisa menghormati dan menghargai perbedaan yang ada pada pihak lain.
Nah, kata menghargai dan menghormati itu jangan dimaknai seakan-akan kita mengakui.
Atau meyakini kebenaran dari yang berbeda itu.
Jadi menghormati dan menghargai perbedaan itu sama sekali tidak mengurangi keyakinan.
Atau dalam bahasa umat Islam akidah, mengusik akidah itu sama sekali tidak.
Masing-masing umat beragama itu wajib untuk menghargai dan menghormati orang lain yang berbeda.
Karena semua ajaran agama itu mengajarkan hal yang sama.
Bagaimana yang berbeda itu, meskipun berbeda itu harus dihargai dan dihormati gitu.
Di level tertentu apakah kondisi intoleransi ini sudah bisa dikatakan lebih tinggi daripada masa-masa yang lampau?
Sehingga akhirnya kita pernah tahu ada peristiwa Poso, ada peristiwa Ambon.
Karena kan kita mengantisipasi hal yang ke depan yang mungkin saja terjadi.
Ya, jadi dibanding mungkin dari sisi skala dari persoalan mungkin relatif.
Saya tidak melihat perbedaan yang sangat signifikan.
Tapi dalam konteks kekinian, persoalan menjadi seperti begitu besar atau begitu marak itu karena pengaruh sosial media.
Saya melihat sekarang ini kan dunia maya luar biasa, sosial media.
Jadi orang dengan begitu mudah mengekspresikan apa yang dia rasakan, apa yang dia pikirkan, dan seterusnya.
Ke ranah publik dengan sangat cepat, dengan sangat murah, sangat.
Dan itu lalu kemudian saling berbalas.
Jadi ini yang lalu kemudian menyebabkan.
Variabel tambahan ya. Saya pikir.
Dan itu tambahan tapi juga vital menurut saya.
Itu punya dampak yang luar biasa.
Kadang-kadang dari sisi kontennya sendiri persoalan intoleransinya nggak.
Terlalu besar, hanya sekedar.
Tapi karena di.
Apalagi sekarang dunia maya, sosial media itu juga punya motif-motif untuk.
Menjatuhkan untuk kepentingan politik.
Jadi tidak hanya karena faktor ketidaksengajaan.
Jadi distorsi itu bukan karena ketidaksengajaan.
Tapi memang disengaja terjadi distorsi, pemelintiran, spin, apa segala macam itu.
Jadi apalagi intensi.
Ketika kemudian agenda-agenda politik di depan mata.
Misalnya ada pilkada, ada pileg, pilpres, itu akan kemudian menjadi semakin.
Dan kemudian berita-berita bohong yang sekarang ini dikemas sedemikian rupa.
Untuk terkesan seperti berita sungguhan.
Kemudian di counter dengan sisi yang lainnya dan lain sebagainya.
Ini juga memberikan kontribusi terhadap munculnya intoleransi.
Karena begini, problem kita ini tidak hanya khas Indonesia.
Tapi di banyak negara berkembang yang lain.
Percepatan perkembangan dunia maya, sosial media itu jauh lebih pesat.
Dibanding literasi kita dalam menggunakan sosial media.
Jadi kita tiba-tiba di apa ya, ada di hadapan mata kita revolusi teknologi informasi yang luar biasa.
Tanpa kita pernah mendapatkan pendidikan yang cukup.
Bagaimana sih? Di sekolah kita tidak dapatkan, di rumah apalagi.
Di masyarakat juga tidak ada lembaga-lembaga kursus atau pelajaran.
jadi kita terjun langsung tanpa
Kita langsung menggunakan itu tanpa.
Di tengah-tengah intensi tekanan beban hidup yang semakin keras, semakin bebas.
Di tengah-tengah globalisasi, di tengah-tengah arus informasi yang ibarat air bah yang nggak bisa di.
Jadi ini kompleksitas persoalan yang luar biasa.
Nah, oleh karenanya saya ingin mengajak semua.
Menteri juga aktif kan bersosial media aktif.
Dan pernah menjadi korban bully.
Oh, sering lah, sering.
Jadi memang itu ya itulah cerminan dari masyarakat kita.
Lebih karena ketidaktahuan, tapi juga lebih karena kenaifan.
Tapi juga ada memang sebagian yang memang punya motif motif untuk.
Tujuan-tujuan tertentu ya.
Tujuan-tujuan tertentu untuk ingin saling membenturkan di antara kita sesama anak bangsa.
Sehingga kemudian bangsa ini tidak cukup punya waktu lagi untuk memikirkan.
Berkarya tentang hal-hal yang produktif gitu.
Jadi ini yang juga harus kita waspadai bersama menurut saya.
Baik Pak, sebelum kita lanjutkan, mari kita simak tayangan berikut ini terlebih dahulu.
Kerukunan antar umat beragama bukan hal yang sulit diwujudkan.
Puluhan tahun kerukunan antar umat ini telah berjalan.
Salah satunya di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Masyarakat di sana mempunyai mekanisme sendiri untuk membentengi diri dari ancaman perpecahan.
Kita simak liputannya.
Suara azan berkumandang dari Masjid Agung.
Di saat yang bersamaan, lonceng tua gereja Katolik Servatius berdentang.
Jarak masjid dan gereja hanya 100 meter.
Ini adalah hal yang lazim di Kampung Sawah, Bekasi, Jawa Barat.
Di titik ini terpampang jelas.
Tiga rumah ibadah berdiri megah.
Masjid Agung Al-Jauhar.
Gereja Kristen Pasundan.
Dan Gereja Katolik Saint Servatius.
Ketiga rumah ibadah ini membentuk segitiga emas.
Yang membangun toleransi antar umat beragama di Kampung Sawah.
Kampung yang warganya asli Betawi ini disebut-sebut sebagai kiblat toleransi di Indonesia.
Secara historis, hampir semua warga Kampung Sawah menganut Islam.
yang hadir pada seribu delapan ratus delapan puluh enam
Ditandai dengan munculnya jemaat Mr. F.L. Anting.
Sementara jemaat Katolik mulai berkembang setelah pembaptisan oleh Pater Bernardus Sweets.
Dari Katedral Batavia pada 18.
Untuk keberagaman atau toleransi hidup di kampung sawah.
Antar masyarakat yang berbeda keyakinan.
Itu sebenarnya bukan produk orang-orang sekarang.
Tapi itu merupakan warisan dari para leluhur kami dulu.
Dahulu, pernikahan antar agama sangat lumrah.
Namun sejak pemahaman Islam menguat, kawin campur mulai ditinggalkan.
Suasana tenang ini bukan tak pernah diwarnai gejolak.
Ada saja pihak yang mencoba mengusik ketenangan dan kerukunan di Kampung Sawah.
Gangguan ini biasanya datang dari luar.
Tetapi tokoh masyarakat Kampung Sawah.
mencoba untuk menghapusnya

Mereka meredam dan menangkal isu yang mengancam kerukunan antar umat beragama di kampung ini.
Ya, konflik ada.
Sangat wajar karena bagaimanapun manusia kan seperti itu.
Bahkan upaya-upaya untuk menciptakan ke arah itu juga ada.
Kami melihat ini tradisi kita bukan sih yang begini ini.
Kalau bukan tradisi kita, mari kita bicarakan sama-sama bahwa.
Derasnya arus informasi di media sosial dewasa ini.
Membuat masyarakat harus jeli menyaring berita.
Mana yang bisa dipercaya dan mana yang abal-abal.
Pemuda Kampung Sawah mengerti betul bagaimana membentengi diri dari hal yang bersifat provokatif.
Apa sih yang Mas rasakan gitu?
Maksudnya kalau misalnya di sini berbeda.
Tapi kalau dilihat di luar kok orang kayak memperuncing perbedaan gitu.
Melihat di luar seperti apa, Mas?
kita yang heran ya sama yang di luar
Di luar ya sebenarnya ya. Kenapa di sana ribut?
Surganya dia, surganya dia, kita ya kita. Orang.
Pemuda ini mengaku pernah menjadi anggota panitia Natal.
Demikian pula sebaliknya.
Saat Lebaran, pemuda Katolik atau Kristen ikut menjadi panitia Idul Fitri.
Kan kalau dalam Islam kan ada.
Lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku.
Itu dalam konteks persoalan.
Ibadah dan ketauhidan tadi.
Di luar itu menyangkut hal kemasyarakatan ya.
Mari sama-sama begitu.
Ya, hidup berdampingan dalam perbedaan bukan mustahil.
Dengan niat baik untuk hidup rukun.
Berbagai perbedaan tidak dianggap menjadi penghalang kebersamaan.
Ini menjadi bisa dicontoh di tempat lain, itu saja kami sudah bersyukur saya kira.
Kami tidak menjadi bangga karena itu.
Tapi kami bangga bahwa kami punya itu dan kami memelihara itu.
Eksklusivisme bisa menjadi musuh perbedaan.
Dengan membuka celah komunikasi.
Warga Kampung Sawah berhasil meniadakan sikap saling tertutup dan curiga di antara umat beragama.
Menjadi isu yang seksi untuk dijadikan propaganda perpecahan.
Agama dan etnis tak mungkin bertoleransi karena bernilai absolut.
Yang harus bertoleransi adalah kita semua umatnya.
Roni Satria, Bekasi.
Apa yang kemudian bisa dilakukan pemerintah-pemerintah?
Salah satu untuk dalam konteks intoleransi ini.
Ada satgas khusus wacananya yang akan dibuat khusus.
Untuk kemudian melakukan pembenahan, perbaikan.
Kalau dari bidang komunikasi informasi.
Sosial media dan lain sebagainya.
Kan sudah ada Kementerian Komunikasi dan Informasi dan beberapa yang lain.
Tapi kalau Kementerian Agama.
Kita tentu sesuai dengan fungsi dan tugas kita adalah.
Bagaimana memberikan pemahaman yang lebih komprehensif.
Yang lebih substantif.
Yang lebih esensial kepada setiap umat beragama di republik ini.
Bahwa esensi agama itu adalah mensejahterakan sesama kita.
Memanusiakan sesama kita.
Bukan lalu kemudian agama dijadikan alat untuk kita saling menafikan.
Satu dengan yang lain, menegasikan.
Lalu membedakan bahwa saya di sini, Anda di sana.
Jadi agama itu justru.
Meskipun di tengah-tengah besarnya atau kerasnya atau tajamnya.
Perbedaan antar kita.
Bagaimanapun juga semua agama mengajak bahwa.
Di tengah-tengah keragaman kita harus dalam satu kesatuan.
Baru-baru ini Kominfo melakukan pemblokiran terhadap sejumlah media.
Yang dianggap terlalu radikal atau menghasut atau menyebarkan.
Seruan kebencian dan lain sebagainya.
Bapak melihatnya bagaimana?
Karena sebagian orang menganggap bahwa ini bagian dari.
Pembelengguan kebebasan berekspresi.
Ya, itu ya karena memang menjamurnya media sosial yang luar biasa itu ya.
Jadi tentu pada tahap-tahap awal.
Pemerintah dalam hal ini Kemeninfo lalu kemudian melihatnya.
Tapi lalu kan kemudian direvisi kan, diralat ada.
Ada permohonan maaf, ada beberapa media yang semestinya tidak perlu ditutup.
Lalu kemudian akhirnya kan dibuka lagi.
Jadi ya ini dalam tahap awal itu memang bisa dimaklumi.
Tapi ke depan kita belajar, pemerintah belajar dari pengalaman ini.
Lalu kemudian sambil kita memperkuat regulasi untuk.
Karena ini kan tadi itu percepatan perkembangan itu jauh melampaui.
Dari kesiapan kita, literasi kita, regulasi kita, kesadaran kita.
Kesadaran semuanya itu kita terlambat semua. Begitu.
Baik, terima kasih Pak Menteri atas waktunya.
Terima kasih kembali.
Sebagai negara majemuk yang mayoritas penduduknya beragama Islam,
Peran Majelis Ulama Indonesia sangat penting dalam membangun kerukunan antar umat beragama.
Fatwa yang dikeluarkan berpotensi untuk mendukung pembangunan sistem demokrasi.
Atau lebih parah lagi, fatwa MUI bisa saja menjadi komoditas sebagian pihak.
Kami akan mendiskusikan persoalan ini dengan Ketua MUI Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kami sekarang berkesempatan berbincang dengan Ketua Majelis Ulama Indonesia, Bapak.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Pak Kiai, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini nama MUI belakangan menjadi sangat.
Riuh diperbincangkan, terutama setelah adanya fatwa.
Sebenarnya ada beberapa fatwa yang akan kita bicarakan kemudian.
Tapi yang paling menonjol adalah fatwa soal penistaan agama atau penodaan agama.
Yang kemudian bergulir sedemikian rupa sehingga menimbulkan turbulensi yang cukup hangat nih.
Di apa namanya politik tidak hanya Jakarta tapi juga nasional.
Begitu nggak yang dirasakan oleh Pak Kiai juga?
Ya, nampaknya seperti itu.
Walaupun sebenarnya semula tidak dimaksudkan seperti itu.
Semula dimaksudkannya seperti apa?
Dan bagaimana sebenarnya awalnya?
Istilahnya kita nyebutnya itu pendapat keagamaan Majelis Ulama Indonesia.
Yang kita anggap sebagai lebih kuat dari fatwa, karena fatwa itu kan dikeluarkan oleh komisi.
Ini dikeluarkan oleh Majelis Ulama atas kajian 4 komisi.
Jadi ketika Ahok itu menyampaikan pernyataannya di Pulau Seribu, itu mengundang reaksi keras dari banyak pihak.
Mereka mendatangi pihak kepolisian dan kepolisian mengisyaratkan minta fatwa lah ke Majelis Ulama Indonesia.
Maka kemudian mereka datang dan Majelis Ulama membentuk tim terdiri dari komisi fatwa, komisi pengkajian.
Komisi Hukum dan Perundang-undangan, dan Komisi Informasi Komunikasi.
Akhirnya melakukan kajian, investigasi, kemudian melakukan juga cross check ke berbagai pihak.
Hasilnya itu satu pernyataan yang benar dan setelah dianalisa, Majelis Ulama mengatakan bahwa itu ada penghinaan terhadap.
ada penghinaan terhadap al quran
Penghinaan terhadap ulama, dan kemudian pernyataan itu disampaikan kepada penegak hukum untuk diproses.
Sampai di situ Majelis Ulama mengambil peran.
Jadi sebenarnya Majelis Ulama memang sejak awal memahami bahwa fatwa ini diminta oleh publik.
Jadi bukan Majelis Ulama sendiri yang menangkap fenomena dan kemudian.
Nah, kecuali yang sangat mengganggu negara dan menimbulkan kegaduhan yang luar biasa.
Kita nyebutnya fatwa responsif. Tapi itu jarang.
Orang menganggap bahwa yang dipermasalahkan adalah Ahok. Basuki Cahayapurnama yang saat ini tengah masuk dalam.
Arena kontes politik. Kemudian ada fatwa MUI di situ.
Kemudian orang menganggap bahwa wah, MUI sudah mulai masuk ke ranah politik nih.
Kemudian bagaimana tanggapan Bapak?
Ya, bukan MUI masuk wilayah politik, Ahok yang masuk wilayah agama.
Tetapi kemudian ditafsiri, dimanipulasi, dipahami secara tidak proporsional.
Bahkan di luar konteks dikait-kaitkan dengan agama, dengan politik.
Dan itu saya kira tidak proporsional lagi itu.
Walaupun sebenarnya orang melihat pada akhirnya fatwa inilah yang kemudian menciptakan perpecahan.
Artinya bukan perpecahan secara faktual, tapi friksi antara pro dan kontra.
Walaupun sebenarnya itu merupakan hal yang wajar dalam fenomena sosial lah begitu ya.
Tapi ini sudah diantisipasi sebelumnya, Pak Kiai, oleh MUI.
Ya, kita kan kalau melihat sesuatu bahwa itu harus difatwakan dan harus diminta.
Dan harus kita jelaskan bahwa persoalan ini persoalan semata-mata.
Ini soal hukum, soal penistaan agama.
Tetapi kemudian oleh pihak-pihak yang punya kepentingan.
Itu kemudian dikaitkan ke berbagai hal.
Saya kira itu sudah sering terjadi begitu itu.
Maka saya katakan itu tidak proporsional.
Dan itu di luar konteks.
Karena itu kita kembalikan ini bersama, waktu juga kami bertemu dengan Presiden.
Bahwa persoalannya dikembalikan kepada masalah yang sesungguhnya.
Sehingga tidak menimbulkan tafsir tafsir yang menyesatkan itu.
Sehingga itu kemudian mengundang terjadinya friksi.
Tapi kalau difahami secara lebih serius dan proporsional.
Sebenarnya tidak menyangkut.
Dan Kapolri juga bilang begitu.
Ini masalah hukum murni.
Dan ketika ada reaksi yang timbul pro kontra.
Ini kan semua berawal dari fatwa.
Pak Kiai katakan memang buat yang kontra tidak proporsional dan tidak relevan misalnya.
Tapi kan orang kan punya persepsi sendiri.
Dan ini kan masalah politik kan adalah masalah persepsi. Gitu.
Andai kata bukan Ahok melakukan hal yang sama juga akan disikapi secara sama.
Kalau itu bukan Ahok.
Cuman mungkin karena ini Ahok kebetulan keturunan Tionghoa.
Kebetulan dia calon gubernur.
DKI.
Kebetulan dia beragama Nasrani.
Dan terus orang menarik ke kanan ke kiri.
Nah, itu yang saya katakan tidak proporsional.
Karena itu kita harus kembalikan kepada masalah yang sesungguhnya.
Bagaimana dengan pendapat orang yang mengatakan bahwa fatwa ini sebenarnya ini.
Fatwa MUI ini gangguan dalam demokrasi.
Saya kira tidak ada.
Demokrasi itu kan silahkan masyarakat.
Memilih ya.
Saya katakan kalau semua pihak bangsa, agama apa saja, etnis apa saja.
Menurut undang-undang kan kalau dia boleh menjadi calon kan.
Dan itu tidak boleh.
Kalau itu ditentang, itu merusak demokrasi.
Tapi ketika orang harus memilih siapa.
Berdasarkan apa, menggunakan kriteria apa memilihnya.
Itu bagian dari demokrasi.
Ada Gerakan Nasional Pengawal Fatwa.
Kemudian ada aksi 4.
Ada aksi 212 yang begitu masif sampai pada akhirnya.
Apa namanya, ya sebelum 212.
Ahok ditetapkan sebagai tersangka dan lain sebagainya.
Apakah ini tidak dipertimbangkan juga, tidak diperkirakan?
Semata-mata hanya karena ada laporan, kemudian fatwa diputuskan.
Saya kira yang sesungguhnya seperti itu.
Jadi ketika responnya, minta maaf saya agak terlambat.
Lahirlah GNPF itu.
Respon pelaksanaan Iya, proses hukum.
Lambat, lahirlah desakan masyarakat.
Kemudian masyarakat membentuk GNPF.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Itu nggak ada hubungannya sama MUI itu, tidak ada sama sekali.
Itu memang gerakan masyarakat saja untuk mendesak supaya segera diproses.
Nah, ketika itu juga belum jelas.
Ditersangkakan apa tidak, kemudian ada lagi kan.
Supaya cepat diproses.
Lagi lahirlah.
MUI sebenarnya menempatkan posisi.
Fatwa itu ada di mana dan harapannya fatwa itu akan seperti apa buat umat?
Sweeping misalnya, MUI melarang, tidak boleh ada sweeping.
MUI sebenarnya menempatkan posisi fatwa itu ada di mana?
Dan harapannya fatwa itu akan seperti apa buat umat?
Jadi fatwa itu pertama untuk memberikan bimbingan kepada masyarakat.
Oke. Umat Islam.
Dan untuk memberikan ketentuan ini melanggar agama apa tidak.
Apa ini bertentangan dengan ajaran agama apa tidak.
Dan itu selalu diminta ketika ada kasus Ahmadiyah.
Misalnya, MUI diminta ini seperti apa.
Ketika ada Gafatar, pemerintah belum mau mengeksekusi.
Sebelum ada fatwa MUI.
Jadi fatwa MUI kemudian dijadikan dasar untuk melakukan eksekusi.
Begitu juga dia Aminuddin, begitu juga Al-Qiyadah.
Jadi memang fatwa MUI itu diminta untuk memberikan pendapat oleh Kementerian Kesehatan.
Bahkan Kementerian Agama ketika menetapkan awal Ramadan.
Dan juga di dalam rangka melakukan eksekusi terhadap aliran-aliran menyimpang.
Bahkan termasuk yang kemarin penggandaan uang itu pun juga minta fatwa MUI.
Yang ingin kami dalami sesungguhnya adalah.
Apakah memang fatwa itu mengikat buat semua orang?
Dia bukan hukum positif.
Secara agama mengikat.
Ya, kita menyebutnya ilzam syar'i.
Secara syariah mengikat umat Islam.
Apabila itu dikeluarkan oleh lembaga yang memiliki kompetensi.
Dan Majelis Ulama dianggap memiliki kompetensi.
Dan fatwanya dijadikan dasar.
Seperti tadi itu perbankan syariah, asuransi syariah, halal, dan lain-lain.
Dan diminta oleh beberapa kementerian dan lembaga negara.
Itu kalau sudah ada.
Maka dia mengikat juga secara tanfidhi namanya.
Tetapi kalau belum ada.
Maka baru mengikat secara syar'i.
Karena belum jadi hukum positif kan.
Kalau sudah hukum positif langsung berlaku.
Kalau yang belum ada hukum positif.
Ditindaklanjuti dengan mempositifkan fatwa itu.
Itu seperti yang terjadi selama ini.
Nah, ini kan sebenarnya kan ada.
Buat umat Islam fatwa itu diharapkan menjadi pegangan begitu.
Sementara banyak orang yang mengkritisi.
Fatwa yang dikeluarkan tidak cukup mempertimbangkan.
Kondisi-kondisi yang ada.
Kapolri kalau saya tidak salah.
Mengimbau agar MUI lebih berhati-hati.
Misalnya begitu untuk mengeluarkan fatwa.
Termasuk juga ketua PBNU yang apa namanya juga mempertanyakan soal fatwa ini.
Fatwa itu kan atas permintaan masyarakat.
Dan kalau Majelis Ulama tidak memberi.
Berarti Majelis Ulama tidak memperhatikan pertanyaan masyarakat.
Jadi fatwa itu bukan maunya MUI, maunya masyarakat. Dan bukan alat.
MUI. Bukan alat MUI untuk menekan atau menimbulkan kegaduhan.
Walaupun mungkin saja itu terjadi.
Bisa saja terjadi.
Jangankan fatwa MUI.
Quran juga bisa disalahpahami.
Undang-undang saja bisa disalahpahami.
Dan bisa direaksi kan.
Jadi memang itu kalau reaksi itu biasa.
Tetapi fatwa itu bukan sesuatu yang menjadi alat bagi Majelis Ulama Indonesia.
Dan Majelis Ulama tidak boleh menunda.
Takhirul bayan 'indal hajah la yajuz.
Menunda penjelasan ketika itu dibutuhkan itu tidak boleh.
Masyarakat membutuhkan itu.
Pak, dalam konteks fatwa, seberapa besar Majelis Ulama Indonesia mempertimbangkan kebinekaan, keberagaman, posisi Indonesia yang plural?
Nah, Majelis Ulama selalu menjaga hubungan kebinekaan itu.
Kan memang secara teologis Islam itu mengakui kebinekaan.
Lakum dinukum waliyadin.
Oleh karena itu fatwa itu juga tidak akan menyasar agama lain.
Sebab kalau menyasar agama lain tentu itu akan merusak kebinekaan.
Tapi ada dampaknya kan?
Kayak misalnya kemarin ada fatwa soal atribut Natal.
Itu kan juga menyasar agama lain pada akhirnya.
Yang disasar itu adalah umat Islam supaya jangan memakai atribut yang non muslim.
Agama lain nggak disasar.
Dan yang kedua, Majelis Ulama mengharapkan kepada pemerintah Kapolri.
Untuk menindak siapa saja yang memaksa mengintimidasi umat Islam.
Untuk.

Gunakan itu. Nah.
Jadi tidak ada yang diganggu.
Dan akhirnya ternyata ketika tidak ada intimidasi, tidak ada paksaan.
Umat Islam tidak ada yang memakai atribut itu.
Walaupun sempat menimbulkan polemik juga di media kan.
Iya, karena salah persepsi.
Persepsinya seperti kita nyasar agama lain.
Padahal yang kita arahkan itu umat Islam sendiri.
Supaya dia menjaga identitasnya.
Oleh karena itu menurut kami menjaga akidah dan identitas agama Islam.
Umat Islam itu tidak bertentangan dan tidak bertabrakan.
Dengan toleransi, kemajemukan maupun kebinekaan.
Bahkan menurut saya itu bagian dari kebinekaan itu.
Sepanjang tidak menimbulkan ya benturan-benturan.
Banyak sekarang, ya terutama pemerintah bahkan merasa perlu untuk membentuk satgas intoleransi.
Apakah Bapak melihat intoleransi begitu?
Dan krisis kebinekaan kita mengemuka sekarang.
Kalau saya kok sepertinya tidak melihat intoleransi itu begitu.
Mungkin ada ya satu dua.
Tetapi menurut saya misalnya di dalam pendirian rumah ibadah.
Itu sebenarnya sudah ada aturannya.
Sepanjang aturan itu dilakukan.
Mungkin tidak akan terjadi.
Dan kalau ada rumah ibadah yang dibangun tidak sesuai dengan peraturan itu.
Itu bukan intoleran.
Tetapi itu menertibkan menurut saya.
Kalau ada orang lain yang beribadah diganggu.
Sweeping misalnya, MUI melarang.
Tidak boleh ada sweeping.
Ya, jadi makanya saya bilang intoleransi itu kita harus pilah-pilah.
Tapi saya melihat bukan bahaya yang terlalu besar menurut saya.
Cuman memang sepertinya sudah terganggu ya.
Intoleransi itu seperti masalah besar begitu.
Pak Yai melihat bahwa itu tidak ada?
Ya, artinya ada tapi tidak terlalu besar.
Dan itu bukan sesuatu yang bisa merusak kebinekaan.
Kemajemukan dan toleransi.
Ada kelompok-kelompok kecil yang memang kadang-kadang.
Terlalu emosional begitu, ya itu.
Tetapi bukan sesuatu bahaya.
Sepanjang, maaf saja kalau MUI, NU, Muhammadiyah memagari itu tidak akan berpengaruh besar.
Politik tidak diisi dengan nilai-nilai kebenaran dan kerohanian, maka politik itu akan menjadi liar tak tentu arah. Namun berkompromi dengan segala nilai yang berbau kerohanian di negeri yang begitu plural, tentulah tidak semudah.
Balik telapak tangan. Kerohanian menjadi wilayah yang begitu asasi hingga menjadi sensitif diperdebatkan di publik. Tak heran, gejolak pertentangan acap kali hadir dikala urusan-urusan publik dipertautkan dengan keyakinan yang
Asasi. Atas kesadaran ini, negara kemudian menghadirkan hukum yang menjadi titik temu segala norma kebenaran dari masing-masing keyakinan yang ada. Lalu sejauh mana kapasitas solusi hukum